Cepat obati aku! Ke mana dia? Lalu di mana putrimu? Hah? Kenapa dia belum datang juga untuk membawakan obat untukku? Sabar, Rai, tenang. Putriku akan segera datang untuk mengobatimu. Sekarang kau tenang dulu, sabar ya. Apa? Kau bilang aku harus tenang? Paman, seharusnya Rai Kian Santang berada di
Sini. Sebaiknya kita nanyain atuh, Neng, ke sana. Ya, nih Mas. Betul nih Mas, atuh kan ada peribahasa, malu bertanya kita kelaparan. Eh, kamu mah ke mana wae? Malu bertanya.

Kepada bibi itu. Mari, Paman. Bu. Permisi, Bibi. Iya, Neng, ada apa, Neng? Maaf, aku mau bertanya. Apakah Bibi melihat ada seorang anak laki-laki yang setinggi ini, lalu dia mengenakan pakaian putih, namun tidak mengenakan
Ikat kepala. Apakah Bibi melihatnya? Tinggi segini, baju warna putih. Sebentar ya. Nyi, sini Nyi. Sini. Iya, tunggu. Apa tuh, Teh?
Tinggi segini, baju warna putih.
Siapa ya, Teh?
Adanya, Neng, tinggi segini.
Tapi pakai baju curian, Neng.
Nggak mungkin atuh, Bi.
Rai tidak mungkin mencuri pakaian.
Bibi, mungkin Bibi salah orang.
Dia pakai baju curian.
Eh, pas mau ditangkap.
Dia kabur sama anak saya.
Iya, Neng, bareng sama anak saya juga si Ujang.
Tapi kan belum tentu atuh, Bi.
Orang yang saya cari itu orangnya itu.
Gak mungkin Raden mencuri mah.
Aku tidak percaya.
Kalau Rai Kian Santang yang melakukan pencurian ini.
Tapi aku penasaran.
Apakah aku harus
Oh, perutku.
Kenapa jadi sakit lagi?
Mohon ampun, Gusti Ratu.
Gusti Ratu, ada apa, Gusti Ratu?
Cepat panggil Prasini.
Praharsini.
Cepat panggil dia.
Cepat suruh dia cepat mengobatiku.
Ampuni hamba, Gusti Ratu.
Hamba tidak sengaja.
Gusti Ratu Kentring Manik kesakitan.
Tolong carikan Praharsini segera.
Aku.
tidak ada apa apa
saya sudah berhasil
saya sudah berhasil
saya sudah berhasil
Maaf jika aku mengganggu waktumu.
Aku baru saja belajar memasak dengan para emban.
Aku kira rasanya tidak terlalu buruk.
Sudikah Raden untuk mencicipi masakanku?
Dari tampaknya saja.
Sudah bisa dirasakan.
Sangatlah begitu nikmat.
Kau benar-benar berbakat.
Aku berbakat menjadi emban?
Bukan aku yang mengatakannya.
Saya ingin menyampaikan keadaan Gusti Ratu untuk Praharsini.
Gusti Ratu Kentrimanik mencarimu.
Keadaan beliau sangat parah. Astagfirullahaladzim. Ya sudah.
Nanti aku akan menyusul.
Mengapa kau tidak menyembuhkan?
Ibunda Kentring Manik.
Lebih baik Gusti Ratu merasakan sakit lebih lama lagi.
Karena aku takut.
Jika Gusti Ratu sembuh.
Raden akan kembali dalam bahaya.
Orang jahat seperti Gusti Ratu.
Yang ada di pikirannya.
Hanya ingin menyakiti orang saja.
Aku takut Raden dan keluarga Raden.
Kembali disakiti olehnya.
Aku sudah mengerti.
Aku perlu banyak belajar dari Raden.
Nama juga pasar atuh, Amin.
Makan.
Aja Nyimas.

Makanan wae atuh ini.
Mah. Tuh.
Kan tuh Nyimas itu Nyi.

Rai, Rai, Rai, kamu kenapa?
Siapa yang menyuruhmu ke sini, ha?
Rai, aku sangat mengkhawatirkanmu.
Ada apa, Rai?
Apa? Kau khawatir padaku?
Aku tidak percaya.
Kau hanya berpura-pura.
Rai, tolong biarkan aku membantumu.
Rafidi, di mana kau?
Cepat obati aku.
Lalu di mana putrimu?
Kenapa dia belum datang juga untuk membawakan obat untukku?
Sabar, Rai, tenang. Putriku akan segera datang untuk mengobatimu.
Sekarang kau tenang dulu, sabar ya.
Kau bilang aku harus tenang.
Raka Walang.
Sudah, Nak, sudah.
Aku bisa menjelaskan.
Tak ada yang perlu dijelaskan lagi.
Aku sungguh tidak menyangka.
Kau menyakiti ibundaku.
Pada saat seperti ini.
Beri aku kesempatan.
Untuk aku menjelaskannya.
Aku tidak akan memaafkan.